Bu, Kiki, Bu. Kiki, Bu. Kiki. Oh, Kiki. Kiki. Kamu ke mana
Maafkan Kiki, Bu. Ya Allah, selamatkan aku ya Allah. Aku sudah tidak kuat lagi dengan semua ini ya Allah, tolong. Alhamdulillah. Ampun Baginda Ratu, buruan yang Tuan Ratu.
Sudah kami dapat.
Selamat datang, anak manusia.
Selamat datang di Istana Negeri Gandamayit yang sangat indah.
Perkenalkan, aku Ratu Ular, penguasa kerajaan Gandamayit.
Kau tak perlu panik dan takut di sini.
Asal kau mau jadi permaisuriku.
Para hantu kota-kota ini tidak akan berani kurang ajar sama kamu.
Aku ingin pulang ke negeri manusia.
Kamu pasti akan dengan mudah pulang ke sana.
Kapan pun kamu mau.
Asal dengan satu syarat.
Kamu akan menjadi budakku selama-lamanya.
Kamu diam, anak manusia.
Itu artinya pertanda setuju.
Dan mulai saat ini.
Kamu akan menjadi budak di kerajaanku.
Mari kita rayakan kemenangan ini.
dan layak sampai di dan hujan
dan sampai banyak p programming
Hahaha.
Sekarang saatnya kita berpesta pora.
Hei anak manusia.
Aku tidak mau.
Kurang ajar anak manusia.
Berani-berani dia menghina aku.
Cepat kejar dia.
Jangan bilang dia kabur.
jangan biarkan dia kabur
Peganglah pergelangan tangannya.
Kamu akan merasakan sesuatu.
Kamu takkan mudah keluar dari sini.
Kamu harus menjadi budak.
Ibu tidak mau jadi budak.
aku jangan luar
aku bukan hati
Lelaki perjaka.
Aku Ki, aku Januar, aku bukan hantu, Ki. Kiki.
Ku Januar. Ki, aku bukan